Saudara, Menparekraf yang juga Ketua Bapilu P3 Sandiaga Uno mengaku telah secara langsung mengucapkan selamat kepada Prabowo sebagai presiden terpilih.
Sandiaga berharap status geopolitik Indonesia dapat bersatu padu menuju negeri yang baik.
Sandi mengaku tetap istiqomah bersama dengan Partai Persatuan Pembangunan meski tak lolos ke Senayan.
Meski partainya mengusung pasangan Ganjar Mahfud, Sandi secara pribadi telah menerima hasil pemilu dengan mengucapkan selamat kepada Prabowo.
Sandi berharap situasi geopolitik Indonesia dapat bersatu padu untuk menuju Indonesia yang lebih baik.
Saya sendiri sudah memberikan selamat langsung kepada Pak Prabowo saat rapat.
Pasca pengumuman rekapitulasi suara pemilu 2024, Presiden terpilih Prabowo Subianto bertemu dengan Ketua Umum Nasdem Surya Paloh pada Jumat siang.
Dalam pertemuan ini, Surya Paloh kembali mengucapkan selamat kepada Prabowo Gibran sebagai pemenang Pilpres 2024.
Sementara itu terkait dengan ajakan Prabowo yang menyatakan selalu mengajak Nasdem untuk bergabung, Surya Paloh menyebut peluang bergabung masih 50-50.